Ini deh gue, mantan suaminya Andin kok getol banget ya deket-deket sama Rena.
Ntar kalau Pak Bos cemburu kan berabe nih. Untung aja gue bertindak cepat.

Biar aku tahu siapa orang yang masuk dan keluar dari kamar ini.
Kok Mas kok gelap gini, Mas? Ya berarti saya yang salah. Ya berarti nggak saya nyalain.
Yang masuk dan keluar. Ya namanya nggak kerekam jelas nggak bisa keliat lah.
Kalian lagi ngapain? Enggak apa-apa, Ma. Mama boleh ajak Reina shopping? Mau beli keperluan sekolah. Boleh ya, Al? Oh iya, boleh, Ma. Iya, Ma. Mama.
Ajak Randy aja. Kalau gitu, Mama pergi ya. Hati-hati ya, Ma. You guys okay ya? Oke. Oke. Thank you. Ya udah.
Yang penting kan udah ketemu.
Jadi kangen sama Reina. Apa aku telepon aja ya? Reina, kita mau ke mall, kita mau.
Shopping beli perlengkapan sekolah.
Halo Om Baik.
Om kangen banget sama kamu.
Kamu kangen gak?
Aku juga kangen sama Om Baik.
Ah, yang benar, Rena.
Oh ya, sekarang Rena lagi ada di mana?
Sama Oma mau belanja.
Ada baiknya aku minta izin sama Bu Rosa kalau mau ketemu sama Rena.
Rena sayang, boleh Om bicara dengan Oma?
Syukurlah. Maaf saya telepon. Soalnya saya mau tanya apa.
yaudah kalau begitu nanti saya ketemu di sana ya
Ke Mall Puri Plaza. Kita mau belanja keperluan.
Nanti kita ketemu di sana. Ya udah, kalau begitu nanti saya ketemu di sana ya. Terima.
Abis itu ketemu sama om baik di sana.
Asik ketemu Om Baik.
Mantan suaminya Andin kok getol banget ya.
Ntar kalau Pak Bos cemburu kan berabe nih.
Untung aja gue bertindak cepat.
Jadi rekaman CCTV bisa gue hapus semua.
Jadi Andin gak bisa ngeliat.
Harusnya sekarang Andin.
Kalau Rena itu anak kandungnya.
Semuanya kacau gara gara Elsa.
Dasar manusia licik.
Gue lupa lagi hari ini janjian sama Pak Santoso.
Lah, itu banyak itu tuh.
Tapi itu tas banyak situ.
Cantik cantik loh tasnya.
Tuh, mau yang mana? Bagus ya? Tuh.
mau yang ini atau yang ini
Kamu pilih yang mana?
Bingung, Encus.
Wah, ada yang lagi milih-milih tas nih.
Baik, aku bingung.
Yaudah, kamu mau yang mana?
kamu mau yang mana
Yang ini.
Ini sama. Yang
Ini. Ini? Ya. Oh, dua.
Ya.
Boleh baik dua-duanya.
Boleh dong, masa nggak boleh?
Boleh kan, Bu?
Aduh, nggak usah, jangan, biar saya aja.
Ini kan saya dengar Rena udah mulai masuk sekolah.
Jadi anggap aja ini hadiah.
If you insist, boleh deh.
Ya udah kalau gitu buat Rena.
Kita ke kasir nanti ya. Yuk.
Saya juga nggak tahu, Bu.
Sejak ketemu pertama kali dengan Rena.
Saya ngerasa ada semacam ikatan yang saya juga nggak bisa jelasin apa itu.
Ya, Rena memang lucu sekali sih.
Waktu pertama kali saya bertemu sama Reina juga saya langsung jatuh hati.
Emang bikin seneng semua orang.
Andai saja anaknya Andin tidak meninggal.
Saya pasti sudah punya dua cucu perempuan di rumah.
Nino pasti tahu kan soal anaknya Andin yang meninggal.
Ya, saya juga baru tahu akhir-akhir ini.
Waktu itu saya pernah ketemu Andin dengan Pak Surya di pemakaman.
Tapi saya nggak tahu mereka ziarah ke makam siapa.
Suami macam apa yang tega meninggalkan Andin seperti itu?
Dia anaknya baik sekali.
Jadi Andin dan Aldebaran belum cerita sama sekali ke Bu Rosa.
Kalau aku ini mantan suaminya Andin.
Aku
Aku.